Sidang kasus IKTP dengan tersangka Setya Novanto digelar perdana hari ini.
Sedang digelar di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Kita kembali ke Dea Intan Kartika.
Selamat pagi, Dea.
Siapa saja dari pihak KPK maupun dari pihak Setia Novanto yang sudah hadir?
Ya, Punca, dapat saya jelaskan bahwa saat ini kami sedang menantikan.
Kehadiran dari terdakwa kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik.
Setia Novanto, dan nampaknya dari tanda-tanda di sini sudah mulai.
Ada keberadaan dari Setia Novanto dan saya akan mengajak Anda.
Untuk melihat bagaimana kondisi terakhir dari Setia Novanto, Punca.
Dan ini merupakan kondisi dari Setia Novanto saat ini.
Tadi kami sempat berbincang.
Dan saat ini Setia Novanto sudah masuk ke dalam Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Untuk bisa mengikuti sidang perdana kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik.
Yang rencananya akan digelar pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Sebelum kehadiran dari terdakwa Setia Novanto, Punce,
Dua penasehat hukumnya, yaitu Firman Wijaya dan Frederick Yunadi, maksud kami.
Maqdir Ismail memastikan bahwa kliennya akan hadir dalam persidangan.
Meskipun mereka belum tahu secara pasti bagaimana kondisi Setia Novanto.
Namun jika dari penilaian saya secara pribadi,
Memang dari raut wajah Setia Novanto terlihat tidak begitu sehat.
Namun kita belum mengetahui secara pasti bagaimana nanti kondisi yang sebenarnya.
Yang nanti akan dipastikan lagi oleh jaksa penuntut umum pada Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sementara itu untuk agenda sidang kali ini Punca,
Mendengarkan berkas dakwaan sebanyak 50 lembar yang sudah disusun oleh JPU pada KPK.
Dan KPK yakin dengan penyusunan berkas dakwaan ini dapat membuat sidang.
Yang dipimpin oleh Hakim Ketua Yanto ini membuat terang bagaimana posisi dari Setia Novanto.
Dalam hal ini adalah proyek KTP elektronik yang merugikan keuangan negara sebesar 2,3 triliun rupiah.
Kita tahu sidang ini sudah atau kasus ini sudah menyidangkan berbagai macam terdakwa.
Ada tiga terdakwa, Irman Sugiarto, kemudian juga Andi Narogong.
Dan seluruh terdakwa dan seluruh saksi-saksi menyebut nama Setya Novanto.
Terlibat dalam proses pengaturan, perencanaan, penganggaran hingga pengadaan KTP elektronik.
Tentunya kita akan menantikan bagaimana nanti 50 lembar berkas dakwaan.
Yang akan dibacakan oleh jaksa penuntut umum pada Komisi Pemberantasan.
Korupsi pada pukul 10 waktu Indonesia Barat nanti.
Untuk sementara kembali dulu ke Anda, Punca di studio.
Ya, Dea, sudah dipastikan Setya Novanto hadir, bagaimana dari pihak KPK?
Kemarin Ketua KPK Agus Raharjo mengatakan bahwa siap menghadapi sidang perdana Setia Novanto ini.
Apakah dari pihak KPK juga sudah hadir di sana?
Ya, kami sudah melihat ada jaksa-jaksa dari KPK yang sudah hadir di ruang persidangan.
Artinya nanti kita
Akan melihat secara langsung bagaimana pembacaan berkas.
Tentunya KPK sudah sangat siap dengan persidangan pokok perkara ini.
Karena mereka sudah mengungkapkan berkali-kali mereka tidak akan mundur sekalipun dalam proses penegakan korupsi.
Maksud kami pemberantasan korupsi di Indonesia.
Karena kita tahu bahwa kasus korupsi KTP elektronik ini merugikan negara yang cukup besar.
Merugikan banyak masyarakat Indonesia.
Tentunya KPK akan kita lihat bagaimana komitmennya.
Namun yang pasti dari pihak
Penasihat hukum, terdakwa, dan juga jaksa penuntut umum pada Komisi Pemberantasan Korupsi sudah hadir semuanya di area gedung Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Terkait dengan pra-peradilan yang juga saat ini sedang bergulir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
KPK tidak takut, KPK tidak khawatir.
Menurutnya, dua proses hukum ini akan dijalankan untuk pra-peradilan.
Untuk membuktikan bagaimana prosedural dari penetapan Setia Novanto sebagai tersangka dan KPK.
Meyakini bahwa secara prosedural sudah sesuai dengan undang-undang, sesuai dengan KUHAP.
Sementara untuk persidangan pokok materi, KPK juga sangat percaya diri.
Dengan bukti-bukti, dengan keterangan, dengan bukti petunjuk, alat bukti yang sudah terlihat di persidangan dan juga saksi-saksi.
Baik yang meringankan maupun yang memberatkan Setya Novanto yang sudah dipanggil oleh pihak penyidik KPK beberapa waktu yang lalu.
Dea, terakhir, bagaimana dengan pengamanan sidang perdana di sana?
Nah, tadi kalau kita lihat bersama-sama pada saat Setia Novanto turun.
Itu dikawal cukup banyak oleh pihak pengamanan.
Bagaimana dengan situasi di sana untuk pengamanannya?
Ya, sedikit lebih berbeda dibandingkan sidang-sidang kasus hukum atau kasus korupsi yang lain.
Punca, untuk kasus ini sendiri, kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik.
Dengan terdakwa Setia Novanto ini menyedot banyak sekali perhatian dari berbagai macam media.
Tidak hanya media dalam negeri tapi juga media asing yang kami melihat di sini.
Mereka sudah standby, sudah bersih.
Untuk bisa mengamankan peliputan terkait dengan hal ini.
Sementara itu pengamanan sendiri juga kami melihat ada anggota Sabhara dari baik dari Polsek, Polres maupun dari Polda Metro Jaya.
Yang sudah mengamankan jalannya sidang dengan cukup baik dan jumlahnya sendiri hingga saat ini memang kami belum mengetahui secara pasti.
Namun jumlahnya jauh lebih banyak dibandingkan sidang-sidang kasus korupsi yang lain.
Selain dari pihak kepolisian, dari pihak Pengadilan Negeri Jakarta Pusat sendiri dalam hari ini adalah.
Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta sudah mengatur keberadaan dari para awak media.
Bagaimana mereka menempatkan kamera-kamera mereka, dan juga ada larangan menyiarkan secara langsung proses persidangan.
Seluruh proses persidangan dari dakwaan hingga vonis nanti dalam kasus dugaan pengadaan KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto.
Namun mereka atau Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta membuka secara umum, namun tidak boleh disiarkan secara langsung.
Baik melalui radio.
Maupun melalui siaran televisi. Namun tentunya berbagai macam upaya akan dilakukan oleh kami, terutama CNN Indonesia, untuk bisa menghadirkan hal-hal baru dalam proses pembuktian material soal keterlibatan Setya Novanto sebagai terdakwa kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
Oke baik, terima kasih Dea Intan Kartika.